Seorang siswa sekolah menengah pertama di Tebet, Jakarta Selatan jatuh dari lantai 3 sekolah.
Korban sempat meminta untuk menyendiri di ruang kelas karena dijauhi oleh temannya.
Siswa kelas 7 SMP Negeri 73 Tebet Timur, Jakarta Selatan jatuh dari lantai 3 gedung sekolah.
Korban terjatuh usai naik ke jendela kelas di waktu istirahat.
Korban tersangkut di genteng lantai 2 sekolah sebelum akhirnya jatuh ke lantai dasar.
Korban yang mengalami luka di bagian kepala, kaki, dan tangan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Diceritakan yang saya dengar, itu anak sempat minta tolong.
Nah, didengar juga kata ada salah satu anak dari kelas itu berteriak, jangan, jangan.
Korban menyendiri karena merasa dijauhi oleh teman-temannya di sekolah.
Terkait hal ini, Dinas Pendidikan DKI Jakarta tengah melakukan penyelidikan internal.
Sedang kita dalami, tapi informasi yang saya terima anaknya tidak baik-baik saja.
Tapi sedang diurus sekolah dan keluarganya di rumah sakit. Itu ya.
Saat ini korban yang selamat masih menjalani perawatan di RSUD Tebet.
Dan kasusnya ditangani Polsek Tebet.
Iksan Apriansyah, Kompas TV, Jakarta.